Apakah putraku Kian Santang dan putraku Surawisesa sudah kembali?
Apakah mereka membawa obat itu, Lilis?
Sabar ya, Raden.
Ayo tuh, Nyai, itu kan udah ada daunnya.
Rai, bertahanlah, Rai.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Enakan.
Terima kasih Nyai Iroh.
Ya, sama-sama, Raden.
Terima kasih, Nyai.
Raden, sengaja paman yang manggil Raden.
Ya, sama Ki Amin, Raden.
Oh, ya Raden.
Terima kasih Paman Aman, Paman Amin.
Ya, sama-sama, Raden.
Ya Allah, Rai.
Matahari hampir saja terbenam.
Apakah kamu sudah mendapatkan obat itu dari Ki Jampiraga?
Jika obat itu tidak dibawakan kepada Raka Walang Sungsang.
Raka Walang Sungsang mungkin tidak akan terselamatkan, Rai.
Yunda, bukankah Rai Surawisesa sudah sampai di istana?
Jangan-jangan nggak nyampe.
Bener obatna.
Yunda, kemarin aku ke Gunung Puntang.
Dan bertemu dengan Ki Jampiraga.
Kalau Rai Surawisesa sudah mengambil obatnya.
Dan sedang dalam perjalanan menuju istana Pajajaran.
Dia sudah pergi dari siang kemarin.
Dari siang kemarin.
Rai Surawisesa belum juga kembali ke istana.
Aku sangat yakin, Rai.
Rai Surawisesa sengaja melakukan itu semua.
Dia ingin Raka Walangsungsang.
Tidak terselamatkan, Rai.
Yunda jangan berprasangka buruk kepadanya.
Mungkin saja ada sesuatu yang menghalanginya, Yunda.
Lebih baik sekarang kita memikirkan.
Bagaimana cara menyelamatkan Raka Walang Sungsang?
Apa Nyai bersedia?
Nyai Iroh untuk ke istana Pajajaran.
Menyelamatkan Raka Walangsungsang.
Mau atuh, Raden.
Hayang ka naon teh Istana Pajajaran, Raden.
Alhamdulillah.
Jalan.
Apakah sudah ada kabar?
Dari putraku Kian Santang.
Dan juga Surawisesa.
Ampun, Gusti Prabu.
Yang dikirim hingga saat ini belum ada satupun yang kembali.
Dan kami juga belum mendapatkan kabar apa pun dari mereka.